Pemerintah telah menetapkan COVID-19 sebagai jenis penyakit dengan faktor risiko yang
Menimbulkan kedaruratan kesehatan masyarakat.
Dan oleh karenanya pemerintah menetapkan status kedaruratan kesehatan masyarakat.
Untuk mengatasi dampak wabah tersebut, saya telah memutuskan dalam rapat kabinet bahwa
Opsi yang kita pilih adalah pembatasan sosial berskala besar atau PSBB.
Sesuai undang-undang, PSBB ini ditetapkan oleh Menteri Kesehatan.
Yang berkoordinasi dengan kepala gugus tugas.
COVID-19 dan kepala daerah.
Dasar hukumnya adalah Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018 tentang Kekarantinaan Kesehatan.
Pemerintah juga sudah menerbitkan.
Peraturan Pemerintah PP tentang pembatasan sosial berskala besar dan Kepres penetapan.
Kedaruratan kesehatan masyarakat untuk melaksanakan amanat undang-undang tersebut.
Dengan terbitnya PP ini semuanya jelas.
Para kepala daerah saya minta tidak membuat kebijakan sendiri-sendiri yang tidak terkoordinasi.
Semua kebijakan di daerah.
Harus sesuai dengan peraturan, berada dalam koridor undang-undang dan PP serta Kepres tersebut.
Polri juga dapat mengambil langkah-langkah penegakan hukum yang terukur dan sesuai undang-undang.
Agar PSBB dapat berlaku secara efektif dan mencapai tujuan mencegah meluasnya wabah.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati.
Kita harus belajar dari pengalaman dari negara lain.
Tetapi kita tidak bisa menirunya begitu saja.
Sebab semua negara memiliki ciri khas masing-masing.
Mempunyai ciri khas masing-masing.
Baik itu luas wilayah, jumlah penduduk,
Kedisiplinan, kondisi geografis, karakter dan budaya.
Perekonomian masyarakatnya, kemampuan fiskalnya, dan lain-lain.
Oleh karena itu, kita tidak boleh gegabah dalam merumuskan strategi.
Semuanya harus dihitung, semuanya harus dikalkulasi dengan cermat.
Inti kebijakan kita sangat jelas dan tegas.
Yang pertama, kesehatan masyarakat adalah yang utama.
Oleh sebab itu, kendalikan penyebaran COVID-19 dan obati pasien yang terpapar.
Yang kedua, kita siapkan jaring pengaman sosial untuk masyarakat lapisan bawah.
Agar tetap mampu memenuhi kebutuhan pokok dan menjaga daya beli.
Menjaga dunia usaha, utamanya usaha mikro, usaha kecil, usaha menengah.
Agar tetap beroperasi dan mampu menjaga penyerapan tenaga kerjanya.
Dan pada kesempatan ini,
Saya akan fokus pada penyiapan bantuan untuk masyarakat lapisan bawah.
Pertama, tentang

Jumlah keluarga penerima akan ditingkatkan dari

Sedangkan besaran manfaatnya akan dinaikkan 25%.
Misalnya, komponen ibu hamil naik dari 2,4 juta rupiah menjadi 3 juta rupiah per tahun.
Komponen anak usia dini.
Tiga.
Juta rupiah per tahun.
Juta rupiah per tahun.
Dan kebijakan ini efektif mulai April.
kedua kartu sembako
Kedua, kartu sembako.
Jumlah penerima akan dinaikkan dari 15,2 juta penerima menjadi

Juta penerima manfaat.
Naik 30% dari 105.
dan berdua po reorgan yang mengerjakan mengasasi or grup
Menjadi

Rupiah.
Dan akan diberikan selama 9.
Bulan.
Yang ketiga, tentang Kartu Prakerja.
Anggaran Kartu Prakerja.
Dinaikkan dari 10 triliun.
Triliun rupiah menjadi 20 triliun rupiah.
Jumlah penerima manfaat menjadi 5,6 juta orang.
Terutama ini adalah untuk pekerja informal.
Serta pelaku usaha mikro dan kecil yang terdampak COVID-19.
Dan nilai manfaatnya adalah Rp650.000 sampai Rp1 juta per bulan selama 4 bulan ke depan.
Yang keempat, tentang tarif listrik.
Perlu saya sampaikan bahwa untuk pelanggan listrik 450 VA.
Yang jumlahnya sekitar 24 juta pelanggan.
Akan digratiskan selama 3 bulan ke depan.
Yaitu untuk bulan April, Mei, dan bulan Juni.
Sedangkan untuk pelanggan 900 VA,
Yang jumlahnya sekitar 7 juta pelanggan.
Akan didiskon 50%.
Artinya hanya membayar separuh saja untuk bulan April.
yang kelima perihal antisipasi kebutuhan pokok

dan untuk perusahaan penerima manfaat hanya kita mencari pemerintahan yang baik yang berpengaruh kepada pemerintahan tersebut
Antisipasi kebutuhan pokok.
Pemerintah mencadangkan
Rp5 triliun untuk pemenuhan kebutuhan pokok serta operasi pasar dan logistik.
Keenam, perihal keringanan pembayaran kredit.
Bagi para pekerja informal, baik itu ojek online, supir taksi, dan pelaku UMKM, nelayan,
Dengan penghasilan harian, dengan kredit di bawah 10 miliar.
OJK telah menerbitkan aturan mengenai hal tersebut dan dimulai berlaku April ini, bulan April ini.
Telah ditetapkan prosedur pengajuannya tanpa harus datang ke bank atau perusahaan leasing.
Cukup melalui email atau.
Media komunikasi digital seperti WA.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik Bapak, selamat sore. Ada beberapa pertanyaan dari wartawan yang sudah masuk. Yang pertama, Ican dari kompas.com. Kebijakan yang Bapak umumkan
Ditagih oleh debt collector. Lalu OJK juga mengakui aturan untuk leasing.
Belum rampung. Apa langkah selanjutnya?
Baik, berikutnya dari Rafiq Panjaitan dari Media Kumparan.
Yang pertama, mengapa memunculkan wacana darurat sipil?
Memang seberapa bahaya virus corona ini di Republik Indonesia.
Yang kedua, bagaimana teknis pelaksanaan penerapan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB?
Akankah diatur dalam PP atau Perda?
Dan mulai berlaku kapan?
Dan bukankah sekarang sebenarnya sudah PSBB?
Dan kalau berlaku, berlakunya di wilayah
Ya, semua skenario itu kita siapkan.
Dari yang ringan, dari yang moderat.
Sedang, maupun yang terburuk.
Darurat sipil itu kita siapkan.
Apabila memang terjadi keadaan yang abnormal.
Sehingga perangkat itu juga harus disiapkan.
Dan kita sampaikan.
Tetapi kalau keadaannya seperti sekarang ini.
Ya tentu saja tidak.
Kemudian mengenai PSBB.
Baru saja saya tanda tangani PP-nya.
Dan kepresnya yang berkaitan dengan itu.
Dan kita harapkan dari setelah ditandatanganinya.
PP dan Kepres itu mulai efektif.
Berjalan.
Oleh sebab itu, saya berharap agar provinsi.
Kabupaten, dan kota sesuai dengan undang-undang yang ada.
Silahkan berkoordinasi dengan Ketua Satgas COVID-19.
agar semuanya kita memiliki sebuah aturan main yang sah
Agar semuanya kita memiliki sebuah aturan main yang sama.
Yaitu Undang-Undang PP dan Kepres.
Yang telah tadi baru saja saya tanda tangani. Baik, cukup Pak.